Pengadilan Negeri Jakarta Pusat membuat putusan tunda pemilu hingga Juli 2024.
Humas PN Jakpus pada Kamis malam menyebut gugatan yang dilayangkan Partai Prima dilakukan pada 8 Desember 2020.
Dan telah diputus oleh majelis hakim pada Rabu 1 Maret 2023 kemarin.
Ketua Majelis Hakim mengabulkan gugatan Partai Prima dan memerintahkan KPU untuk tidak melaksanakan sisa tahapan pemilu 2024.
Sejak putusan dibacakan dan melaksanakan tahapan pemilu dari awal selama lebih kurang 2 tahun 4 bulan 7 hari.
Sebagaimana amar putusan yang diucapkan majelis hakim.
Namun Zulkifli menegaskan putusan perkara nomor 757 yang menghukum KPU untuk tak melaksanakan tahapan pemilu 2024 belum memperoleh.
Kekuatan hukum tetap. Ada intinya itu menggugat bahwa dia tidak lolos verifikasi, sehingga mengatakan bahwa KPU itu melakukan perbuatan melawan hukum. Maka digugatlah di pengadilan, di sidang pengadilan kemarin ya sudah diputus oleh majelis hakim ya, yang pada prinsipnya, pada intinya dia mengabulkan gugatan penggugat.
Itu. Menyikapi putusan ini, KPU RI sebagai tergugat akan melakukan banding ke Pengadilan Tinggi.
Kami di KPU, ya, internal KPU sudah rapat membahas substansi dari putusan Pengadilan Jakarta Pusat ini.
Dan kami menyatakan nanti kalau sudah kita terima salinan putusannya, kita akan mengajukan upaya hukum berikutnya.
Yaitu banding ke pengadilan tinggi.
Menanggapi putusan kontroversial ini, Menteri Koordinator Bidang Politik, Hukum dan Keamanan Republik Indonesia, Mahfud MD menilai.
Putusan PN Jakpus melanggar kewenangannya.
Putusan ini melanggar Undang-Undang Dasar, bukan hanya melanggar undang-undang.
Undang-undang dasar yang dilanggar adalah ketentuan bahwa pemilu diadakan 5 tahun sekali.
Jadi tidak bisa ditunda oleh putusan pengadilan, itu konstitusi.
Pemilu diadakan 5 tahun sekali yang jadwalnya ditetapkan oleh KPU sesudah bersepakat dengan DPR dan pemerintah.
Kok mau dibatalkan oleh pengadilan?
Ya kita lawan lah, saya mendorong kita semua lawan.
Meskipun pengadilan biar tahu, biar lurus.
Tidak salah kamar kayak gini.
Sebelumnya Partai Prima menggugat KPU Pusat ke Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Karena merasa dirugikan.
Dinyatakan tidak memenuhi syarat dan tidak bisa mengikuti verifikasi faktual pemilu 2024.
Tim Liputan, CNN Indonesia.